Oke, nah tadi saya sudah bilang ya, untuk meluruskan perdebatan yang mungkin terjadi di lini masa soal Kerajaan Sriwijaya jadi trending.
Kita sekalian belajar lagi sejarah.
Kami ajak Anda untuk mengetahui Kerajaan Sriwijaya merupakan kerajaan Melayu yang berada di Pulau Sumatera.
Serta punya pengaruh besar terhadap Nusantara.
Dan untuk membahasnya bergabung bersama kami ada Sultan Iskandar Mahmud Badarudin.
Sultan Palembang Darussalam.
Assalamualaikum, selamat malam Sultan.
Oke, Sultan sebagai salah satu
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Baik, Sultan, sebagai salah satu anggota Kesultanan, hidup sejak kecil dengan budaya dan juga sejarah yang kental begitu.
Sultan mungkin sadar Kedatuan Sriwijaya atau Kerajaan Sriwijaya baru-baru ini jadi perbincangan karena dianggap fiktif atau tidak nyata.
Padahal sudah sejak lama ya, sudah sejak SD bahkan kurikulum kita mempelajari hal tersebut.
Mungkin Sultan bisa meluruskan perdebatan ini?
Iya, saya bisa meluruskan bahwa apa yang disebut oleh Abang Ridwan Saidi itu tidak benar.
Iya, iya itu tidak benar. Kita adu data saja.
Ya, pada tahun 1922 Western University Belanda di Palembang selama lebih kurang setahun telah membaca tulisan Corders.
Dari mulai mencari peninggalan-peninggalan kuno yang berada di wilayah kerjanya.
Misalnya, minatnya atas dongeng Melayu membawa ke Bukit Seguntang sekitar 4 km ke arah barat dari pusat kota Palembang.
Di daerah Bukit Selatan itu dirusak secara brutal oleh pekerja membuat jalan.
Sebuah bantalan menemukan, kemudian menemukan arca di arca Buddha dan Guru Sekundang.
Bata yang diperserakan dalam jumlah banyak menarik perhatian selain disempurnakan juga.
Struktur patah yang bentuk sebuah denah lingkaran sekitar 5 km.
Ke arah barat laut dari Bukit Siguntang, ia menemukan prasasti Tarangtuo yang berangkat tahun 684 Masehi.
Pada tahun 1920, Batenbroek menemukan prasasti kedudukan bukit dalam sebuah rumah orang Melayu di desa yang bernama Kuda Keputih.
Kedua prasasti merupakan prasasti yang
Pertama yang ditemukan di daerah Palembang, Prasasti Kutup Bungsit, meskipun isinya singkat namun informasi.
Yang diberikan cukup padat dan penting bagi penulisan sejarah.
Itu merupakan prasasti yang paling penting hingga kini pernah ditempuh di Sumatera.
Kemudian kakak bapak saya ya menemukan batu tulis ya tahun 1900.
Batu tulis merupakan telapak kaki dihiasi dipuncakkan dengan kepala ular sendok.
Yang didapat digali oleh Raden Haji Muhammad Akib pada tanggal 21 September.
Batu ini sekarang ada di Rumah Bari Museum Jakarta. Oke. Nah. Oke, Sultan, tadi menurut Ridwan Saidi ada prasasti Kedukan Bukit yang dipertanyakan kemudian asal usulnya. Ini pertama kali kita tahu padahal didirikan di sekitar Palembang di
Seperti apa? Cerita yang beredar di keluarga Sultan seperti apa?
Oh begini, plastik ada beberapa ya.
Kemudian proses telah diinterpretasikan kembali.
Terutama pada unsur pertahanan Paris ke-8 oleh The Cup Paris ya ini, dan Bukhari.
Artinya ialah.
Selamat Tahun Saka telah lewat 604 pada hari ke-11.
Kedua, Paro Terang Bulan Wasaka Dapunta yang naik.
Tiga, perahu mengambil senjata pada hari ke.
Tujuh Parot Terang.
4 bulan Jester Dapunta Hyang Solak dari Menana.
Lima, sambil membawa dua laksa tentara dengan perbekalan.
6, sebanyak 200 peti berjalan dengan perahu dan yang berjalan kaki sebanyak 1.000.
312 datang di muka.
P. 8. Dengan sukacita pada hari kelima paro terang bulan Asadah.
Sembilan dengan cepat dan penuh kegembiraan datang membuat wanua.
10 Sriwijaya menang.
Perjalanan berhasil dan menjadi Makmur Sentosa.
Kemudian ada lagi yang proses.
Yang prasasti Gundukan Bukit.
Pada tanggal 11 Paruh Terang Bulan, Waisaka 23 April 682 Masehi.
Dapunta yang naik perahu dari pusat pemerintahan di suatu tempat di tepi sungai.
Pergi menuju kuil Buddha untuk merayakan hari Waisak sambil berdoa untuk bersel ekspedisi dan akan dilakukannya.
Setelah upacara selesai, kemudian dia kembali lagi ke pusat pemerintahannya untuk melakukan persiapan ekspedisinya.
Dua, Deputah yang naik perahu dari Minana pada tanggal 7 paro terang bulan Jyesta.
682 Masehi. Oke, tapi Sultan kalau itu baik.
Kalau Sultan, kalau yang tadi disebutkan itu yang terjadi di masa lampau.
Kemudian mungkin bisa dijelaskan kepada kami secara singkat kultur apa yang mungkin sampai saat ini masih melekat.
Kultur dari Kerajaan Sriwijaya masih melekat kepada keluarga Kesultanan?
Yang bisa menjadi bukti.
peninggalan peninggalan ini sangat sangat luar biasa banyak
Ya. Nah, saya rasa mungkin nanti Bang Saidi boleh ke Palembang.
Kita sama-sama aja melihat.
Ya, saya rasa saya kenal sama Bang Ridwan Saidi.
Kita sama-sama ya adu bukti aja.
Jadi terbuka ya untuk diskusi ya, Sultan?
Terbuka untuk diskusi.
Oke, baik kalau begitu semoga tidak jadi perdebatan lagi.
Semoga diskusinya bisa disegerakan.
Terima kasih banyak Sultan Iskandar Mahmud Badruddin.
Sultan Palembang Darussalam, terima kasih telah bergabung bersama kami.